Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Borobudur telah dikenal sejak lama dan menjadi salah satu destinasi wisata kelas dunia.
Daerah sekitar Borobudur pun perlahan bertransformasi menjadi kawasan wisata yang mampu memanjakan para wisatawan.
Wah, keren banget ya pemandangannya.
Di sini kita bisa melihat siluet dari Candi Borobudur.
Sekarang saya berada di Desa Karangrejo, Magelang.
Dan terlihat indahnya.
Alam yang begitu asri, tepatnya di atas Puntuk Setumbu.
Karangrejo merupakan desa wisata yang berjarak 4 km dari Candi Borobudur.
Dan 20 km dari pusat kota Magelang.
Mayoritas warga Karangrejo awalnya mencari nafkah lewat hasil pertanian dan perkebunan.

Desa Karangrejo juga dikaruniai dengan pemandangan alam yang menakjubkan.
Seperti Puntuk Setumbu, Rumah Doa Bukit Rema atau yang lebih dikenal sebagai Gereja Ayam,
Serta pesona panorama pesawahan yang membentang sepanjang desa.
Hal ini membuat Desa Karangrejo menjadi alternatif utama tujuan wisata.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif pun telah menobatkan tempat ini.
Sebagai salah satu desa wisata berkelanjutan.
Yang diprioritaskan mendongkrak sektor pariwisata sekaligus membuka lapangan kerja bagi masyarakat.
Meski pandemi berdampak pada sektor pariwisata di Desa Karangrejo.
Masyarakatnya tak patah semangat untuk terus memupuk kemandirian sekaligus mempertahankan kearifan lokal.
Pak, kalau misalnya ini kan selama pandemi.
Apa sih kesusahan yang dihadapi oleh para
Warga-warga di sini untuk dari segi pariwisata kan jadi susah gitu, Pak.
Gimana caranya bisa membangkitkan kembali? Luar biasa.
Luar biasa susahnya, Mbak.
Bagi desa-desa wisata dampak pandemi seperti ini sangat berasa sekali.
Karena di awal-awal pandemi ini kan semua obyek-obyek wisata suruh tutup.
Padahal warga masyarakat desa kami itu yang dulunya itu buruh tani dan petani.
Sekarang kebergantungan kepada pariwisata itu sangat luar biasa.
Kami kemarin barusan mendapatkan sertifikasi desa wisata berkelanjutan.
Itu justru sangat memotivasi kami untuk lebih memajukan pariwisata yang ada di desa kami.
Adaptasi adalah kunci mengatasi dampak pandemi.
Itu pula yang dilakukan Eko Sunyoto.
Budayawan yang puluhan tahun mengembangkan seni budaya di Desa Wisata Karangrejo.
Pandemi tak membuatnya berhenti berkarya.
Ia tetap produktif menciptakan tari Mahakatyakana.
Yang terinspirasi dari relief Candi Borobudur.
Juga lagu yang menceritakan tentang pandemi.
Mau tidak mau harus belajar medsos.
Sekarang harus belajar IT dan sebagainya.
Sementara ini kami hanya streamingan lah, Mbak.
Streaming-streaming kemudian non yang tidak offline gitu loh.
Karena kami harus menjaga jarak.
Kami harus memakai masker dan sebagainya.
Itu minimal ada pembelajaran khusus.
Bagi teman-teman yang bergerak di seni budaya.
Kami tetap semangat, tetap kami belajar streamingan.
Kami membuat video, kami jadikan di YouTube.
Kemudian kami tetap kami share ke medsos lain-lain.
Pandemi juga membuat salah seorang warga desa wisata Karangrejo.
Mengubah jalan hidupnya untuk menjadi lebih baik.
Lewat usahanya membuat wedang rempah.
Saya hari ini bersama Mbak Cemplon.
Salah satu pencetus UMKM wedang rempah di Desa Wisata Karangrejo.
Nah, Mbak mau nanya nih.
Awal mula mencetus bisnis ini tuh seperti apa sih?
Ya, awal mulanya itu karena COVID, kita bingung mau usaha apa.
Padahal dampak COVID yang ada di Desa Wisata Karangrejo.
Terutama yang ada di lingkungan Borobudur itu dampaknya besar banget.
Nah, awal mulanya kan saya pas COVID itu di tahun 2020.
Saya banyak mengikuti kelas online.
Nah, saya menemukan itu usaha di masa krisis.
Nah, saya memberanikan diri untuk memulai usaha padahal dengan modal 400 ribu, Kak.
Udah nggak sabar nih Mbak, banyak banget rempah-rempah yang ada di depan.
Yuk kita langsung coba meracik ya.
Boleh, Kak. Ini asli semuanya loh dari kawasan.
Wedang rempah ala Fitnasih menjadi salah satu bukti bahwa.
Warga desa wisata Karangrejo tidak mau menyerah dengan keadaan.
Selain dijual melalui konsep reseller di seluruh tempat wisata di Magelang.
Wedang Rempah Borobudur juga dapat dibeli melalui Instagram dan website Rempah Borobudur.
Minuman yang sungguh menyegarkan.
Terdapat banyak sekali rempah-rempah seperti jahe, lemon, dan juga bunga telang.
Pas sekali diminum di hari yang sangat sejuk seperti hari ini.
Selain wedang rempah,
Salah satu potensi ekonomi kreatif.
Khas desa wisata Karangrejo adalah gula Jawa.
Saya pun sempat mencoba membuat gula Jawa khas Karangrejo.
Dan mencobanya dengan segelas teh yang bisa mengembalikan energi selepas berkeliling menggunakan sepeda.
Pesona desa wisata Karangrejo juga bisa dinikmati dengan berkeliling menggunakan kendaraan VW Safari.
Keindahan alam berpadu dengan keramahan warga menjadi satu hal yang membuat saya betah berada di sini.
Desa Karangrejo yang menerapkan standar CHSE dan bahkan mendapatkan pujian dari Menteri Parekraf.
Rp450.000 per malam. Sampai waktunya nanti saat kebiasaan.
Baru kembali dimulai, berwisata di Indonesia aja.
Seru sekali aktivitas yang saya lakukan hari ini di Desa Karangrejo, Magelang.
Tadi saya mengejar sunrise di pagi hari di Putuk Setumbu dan juga mencicipi wedang rempah.
Dan diakhiri berkeliling-keliling cantik di sekitaran desa.
Nah, sekarang sudah malam, waktunya saya untuk istirahat. Bye! Terima kasih Anda telah menyaksikan spesial.